Berikutnya, ada tim nasional Indonesia U19 yang mendapat porsi 3 kali latihan per hari selama menjalani pemusatan latihan di Kroasia.
Pelatih Shin Tae-yong memberikan beragam materi latihan mulai dari fisik, teknik, hingga peningkatan mental bertanding.
Tim nasional U19 tiba di Zagreb pada Minggu pagi waktu setempat setelah melakukan penerbangan selama 17 jam dari Jakarta.
Selama pemusatan latihan di sana, 28 pemain yang dibawa Shin Tae-yong akan menjalani turnamen yang diikuti oleh tuan rumah Kroasia, Bulgaria, dan Arab Saudi.
Selain itu, Timnas U19 juga akan melakoni beberapa laga uji coba, di antaranya melawan Qatar.
Dalam sehari, David Maulana dan kawan-kawan harus berlatih 3 kali, mulai pagi pukul 10.30, lalu pukul 4 sore dan terakhir jam 9 malam.
Suhu di Kroasia saat ini rata-rata berkisar 25 sampai
Derajat Celcius, namun menjelang sore hingga malam turun menjadi 16 sampai 17 derajat Celcius.
Training camp di Kroasia ini merupakan persiapan tim Garuda Muda untuk mengikuti Piala AFC U19 2020 yang berlangsung tanggal 14 sampai 31 Oktober di Uzbekistan.
Setelah itu, Timnas U19 juga akan tampil di Piala Dunia U20 tahun depan, di mana Indonesia menjadi tuan rumah.
kroasia juga berkisar dua puluh lima sampai dua puluh enam derajat namun menjelang sore hingga sembilan belas oktober di uzbekistan

training camp di kroasia ini merupakan persiapan tim garuda muda untuk mengikuti piala fc u sembilan belas dua ribu dua puluh yang berlangsung tanggal empat belas sampai tiga puluh satu oktober di uzbekistan
Ekstrim ya, karena di sini cuaca kurang lebih 26 hingga 28, cuman kalau sore kecenderungan hujan.
Sekitar 16 sampai 20 derajat, namun tidak begitu masalah bagi pemain karena tidak begitu dingin.
Juga tidak begitu panas. Terus untuk pertimbangan PSSI memilih Kroasia karena pertama di Kroasia.
Di sini tidak ada karantina 2 minggu. Jadi pemain dan ofisial seluruh rombongan timnas begitu sampai
Di Kroasia langsung bisa melakukan aktivitas, kegiatan dan berlatih. Terus untuk agenda sementara.
Berlatih karena nanti tanggal 5, 8, dan 11 rencananya kami akan mengikuti uji coba yang berbentuk turnamen Grand.
Dengan beberapa negara seperti.
Kroasia, Bulgaria, dan Arab Saudi. Baik, ternyata di sana tidak terlalu ekstrim cuacanya sehingga teman-teman Garuda Muda.
Masih bisa beradaptasi dengan baik, kemudian juga beberapa agenda timnas.
Juga ada di sana. Kita akan lanjutkan berbincang seperti apa sebenarnya target Indonesia, Mas.
Bandung? Selama di Kroasia, timnas Indonesia standar ya.
Kita mendapat fasilitas hotel. Kebetulan di sini makanan dan fasilitas hotel juga cukup bagus.
Dan makanan tidak ada masalah, menyesuaikan dengan nutrisi dan kebutuhan gizi dari atlet, karena
Tidak hanya timnas Indonesia saja yang menginap di hotel ini, ada timnas Kroasia, Bulgaria, bahkan
Nanti Arab Saudi juga menginap satu hotel di sini dan tempat latihan juga tidak begitu jauh dari hotel dan.